Saya rasa bisa dicek terkait dengan partai-partai pengusung, semuanya mendukung proses pengajuan ini ke MK.
Jadi clear di situ, semua memberikan dukungan dan semua ikut mengawal secara langsung.
Jadi tidak ada pertanyaan terkait dengan proses di MK ini apakah didukung atau tidak.
Didukung sepenuhnya. Silakan nanti Anda cek konfirmasi juga ya.
Dan mengapa kita memilih ke MK?
Karena kita ingin agar konstitusi kita terjaga pelaksanaannya.
Itulah sebabnya kita datang ke majelis yang mulia ini.
Ini adalah mahkamah tertinggi yang menjaga praktek konstitusi.
Yang kita saksikan beberapa waktu terakhir ini adalah.
Dan penyimpangan-penyimpangan ini sebagian besar terjadi pra pencoblosan.
Bukan justru pada hari pencoblosan dan sesudahnya.
Walaupun ada, tapi porsi yang terbesar adalah pra pencoblosan.
Dan kami melaporkan ke sini mengharapkan keadilan dari majelis hakim di Mahkamah Konstitusi.
Bukan semata-mata untuk kepentingan.
Tapi untuk mengembalikan real perjalanan konstitusional bangsa kita.
Jangan sampai kita meleset, jangan sampai kita tergelincir.
Karena perjuangan menghadirkan demokrasi itu luar biasa besar.
Jangan sampai peristiwa pemilu pilpres yang penuh dengan penyimpangan ini.
Kebiasaan baru, budaya baru, akhirnya jadi karakter bangsa.
Itulah sebabnya kita ke Mahkamah Konstitusi.
Karena ini bukan persoalan teknis-teknis semata.
Tapi ini soal mengembalikan marwah pelaksanaan konstitusi.
Dan menjaga agar selalu berada di relnya yang tepat.
Itulah sebabnya kami ke Mahkamah Konstitusi.
Dan kami percaya kepemimpinan di Mahkamah Konstitusi ini dan para hakim di Mahkamah Konstitusi.
Akan berani mengambil keputusan-keputusan yang benar.
Keputusan-keputusan yang jujur.
Keputusan-keputusan yang nanti akan dinilai.
Di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dan dinilai di hadapan generasi masa depan Indonesia, anak cucu kita.
Dan kita berharap generasi masa depan akan menengok ke peristiwa ini.
Dan mengatakan bersyukur alhamdulillah konstitusi kita terjaga.
Kita kembali kepada realnya dengan cara apa?
Tidak membiarkan pelanggaran tak diberi sanksi.
Tidak membiarkan penyimpangan tak diberi sanksi.
Diberi sanksi yang tegas, yang lugas, sehingga ini tidak berulang lagi.
Pembuktian, apa yang bisa Anda? Ya, saya kira memang ini kan biasa lah antar para pihak ini saya udah tebak.
Ini kan password dalam beracara di pengadilan saya kira memang.
Tinggal lagi nanti bagaimana proses persidangan pembuktian.
Bisa saja pihak katakanlah 02 mengatakan ini narasi.
Tetapi kan terus 01 mengatakan ini dengan bukti-bukti.
Saya kira ini kan memang begitulah karakteristik dan prinsip-prinsip.
Di dalam beracara di pengadilan.
Kalau sama tentu tidak ada sampai ke pengadilan ini atau ke Mahkamah Konstitusi ini.
Tinggal lagi soalnya nanti siapa mendalilkan, itulah yang membuktikan.
Sehingga kebenaran kebenaran materi, kemudian formil akan terungkap di persidangan berikutnya.
Dan saya kira kembali kepada soal independensi hakim dan keyakinan hakim.
Bagaimana nanti dari beberapa alat bukti yang diajukan oleh para pihak itu.
Menarik sekali ya, saat ini sudah mulai menghangat perang antar tim kuasa hukum.
Tidak hanya di dalam persidangan tapi di luar.
Dan ini perlu kita jaga apa yang ada di dalam proses peradilan Mahkamah Konstitusi.
Kita akan kawal bersama bagaimana jalannya sengketa atau gugatan sengketa Pilpres 2024 ini.